Kayak anak kecil aja.
Kamu mancing sama Babe ya?
Yang mancing bukan Citra.
Tapi Ineke malu pergi sendirian.
Buat seru-seruan aja sih.
Kamu mau pergi ke mana?
Tapi Citra yang mau pergi.
Bisa anterin aku ke rumah kakak nggak, Mas Pur?
Bapak sudah pulang.
Bapak mau makan sekarang?
Tapi makan di mana?
Ya makan di rumah lah.
Masa makannya di warung?
Bentar ya, Pak.
Gue boleh nanya nggak?
ada apa sih
Ih.
kok punya ototnya
Poyanti, tadi saya udah telepon emak. Katanya saya boleh bantuin bikin kue hari ini.
Oh, baguslah kalau gitu. Kalau dikerjain berdua kan lebih ringan.
Iya tuh betul.
Poyanti, hari ini kuenya harus dikirim jam berapa?
Sebelum maghrib katanya, tapi kan lebih cepat lebih baik.
Mas Pur mau nunggu di dalam?
Nggak usah, nunggu di sini aja.
Yaudah, tungguin sebentar ya.
Jadi Teh Iyo baru datang ke Jakarta.
Oh, berarti dulu jauh-jauh.
Ya begitulah, hasil dari ngojek nggak cukup buat hidup berdua.
Alhamdulillah, berarti sekarang udah cukup.
Ya dicukup cukupin aja.
Poyanti anaknya berapa?
Udah SD kelas 1.
Oh, terus di rumah sama siapa?
Main sendiri aja Teh Iyo.
Anaknya pinter ya.
Ah, dibantuin Neng Iyo bikin kuenya jadi makin cepet.
Gimana keadaan Potati, Mak?
Dokter bilang sih besok udah boleh pulang.
Alhamdulillah, saya senang dengarnya, Mak.
Yaudah, Mak ganti baju dulu ya.
Abis itu baru bantuin biar lebih cepet.

Iya, aku cuma ngambil barang yang kemarin ketinggalan aja kok.
Malu, kayak anak kecil aja.
Anu, kemarin kamu mancing sama Babe ya?
Yang mancing bukan Citra, tapi Ineke.
Tapi Ineke malu pergi sendirian, makanya aku diajak.
Buat seru seruan aja sih, biar nggak bete di rumah.
Lagian mancing itu ternyata asyik.
Mak cuma rada pusing aja.
Mau pusing kenapa?
Mau saya pijitin kepalanya, Mak?
Kagak usah.
Mak pusing mikir biaya rumah sakitnya si Tati.
Rod, kalau ntar gua kawin sama si Citra,
Surti pamit ya, Bu Nur.
Saya juga sekalian, Bu Nur.
Aduh, makasih Bu Nur.
Surti juga, Bu Nur.
Terima kasih sekali ya, Bu.
Bu Nur, rendangnya sisanya banyak ya, Bu.
Oh, iya, saya mau simpen dulu di kulkas.
Mari, Bu Nur.
Rod, kemarin kita kagak keingetan ya?
Kan lumayan, Rod, buat diliatin di rumah.
Emang HP lu ada kameranya?
Lah, pakai kamera si.
Citra sama si Ineke.
Kalau pakai kamera dia, ntar foto lu dihapus.
Kenapa taruh di situ, Bu?
Ya Pak, dilipet.
Besok. Kenapa nggak ibu aja?
Ibu capek, Pak. Mau rebahan.
Aku.
Sampai jumpa.